Ketua Umum PSSI Erick Thohir menjawab peluang kedatangan Lionel Messi dalam FIFA Matchday antara Timnas Indonesia melawan Timnas Argentina 19 Juni mendatang.
Erick mengungkapkan fokus pemain dan suporter Indonesia harusnya pada peningkatan kualitas sepak bola Indonesia.
Pertandingan itu diharapkan bisa menaikkan ranking atau peringkat Indonesia.
Menurut Erick, kesempatan Timnas Indonesia dalam dua kali pertandingan FIFA Matchday bulan ini sangat diperhatikan.
Yakni melawan Timnas Palestina 14 Juni dan Timnas Argentina 19 Juni.
Pertandingan ini menjadi peluang besar meningkatkan poin Indonesia yang otomatis meningkatkan peringkat dunia sepak bola Indonesia.
Dari sinilah Erick meminta semua pihak lebih berfokus pada peningkatan poin sepak bola Indonesia saja.
Bukan hanya mengejar bermain dengan Messi, salah satu pemain sepak bola terbaik dunia.
Kita bertanding dengan tim Argentina, bukan bertanding dengan Messi.
Kalau bertanding dengan Messi namanya Messi All Star, bukan tim Argentina.
Sedangkan FIFA Matchday itu adalah pertandingan tim nasional.
Kalau ditanya lagi gimana Messi datang, saya tidak tahu.
Kita tunggu statement resmi dari sepak bola Argentina.
Yang pada saat pembicaraan mereka bilang membawa tim terbaik ke Indonesia.